Vaksin Nusantara yang digagas mantan Menteri Kesehatan Terawan.
Menuai pro dan kontra.
Terawan mengklaim vaksin Nusantara yang dalam proses penelitian akan aman digunakan.
Namun Kepala BPOM menyebut vaksin Nusantara tidak memenuhi kaidah klinis.
Dalam proses penelitian vaksin.
Lalu bagaimana mendorong tumbuhnya perkembangan vaksin buatan dalam negeri?
Namun tetap menjaga transparansi proses demi terciptanya vaksin yang tepat.
Untuk penanganan pandemi.
Kita akan membahasnya bersama Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI,
Dan Kepala Bidang Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia,
Selamat malam Bang Melki, Bu.
Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Bu Mas Dalina.
Selamat malam, Pak Melki.
Baik, saya ke Bang Melki dulu.
Kemarin mantan Menteri Kesehatan Pak Terawan hadir gitu ya, menjelaskan mengenai vaksin Nusantara.
Peluangnya seperti apa sebenarnya Bang, vaksin Nusantara ini?
Ya, kalau kami mencermati ya.
Saya mengikuti pada saat itu dipresentasikan di Karyadi.
Kami dari Komisi 9 waktu itu ada 6 orang.
Kami pergi menyaksikan bagaimana presentasi dari peneliti terkait dengan uji klinis tahap 1.
Waktu itu hadir peneliti Undip dan Rikaryadi.
Kemudian hadir juga berbagai pihak.
Termasuk juga hadir dari Badan POM waktu itu ada utusannya ke sana.
Saya membayangkan hasil presentasi itu kemudian juga membuat komunikasi Badan POM dan peneliti berjalan baik.
Ternyata dalam perjalanannya setelah juga waktu itu.
Satgas lawan COVID-19 DPR RI dan Penanganan Ekonomi Nasional dipimpin oleh Pak Dasko.
Sufmi Dasco Ahmad, Wakil Ketua DPR RI, kami ke Badan POM.
Itu setelah berarti dari Karyadi, kemudian kami ke Badan POM.
Tapi atas nama Satgas ya.
Kalau hari-hari kami Komisi 9 lagi reses waktu itu.
Itu ternyata juga saya melihat komunikasinya belum bagus.
Tapi yang pasti dari hasil presentasi dari tim peneliti.
Bahwa penemuan ini itu punya potensi untuk membantu penanganan COVID-19.
Jadi ada kategori tertentu dari pemberian vaksin ini.
Yang menurut para peneliti itu ada 9 klaster.
Kalau saya nggak keliru ya.
Ada 9 klaster, jadi masing-masing itu 3 orang.
Mereka mengecek bagaimana hasil dari kluster tersebut.
Ternyata ada klaster yang di jumlah dosis tertentu itu.
100%, apa di atas 100 kali ya.
Nah, maksudnya karena ini punya potensi.
Makanya menurut saya ini menarik.
Menarik untuk coba kita lihat perkembangan dari penelitian ini.
Dan jangan ada upaya seolah-olah yang kami temukan kemarin itu.
Kok kayak Badan POM dan juga Kementerian Kesehatan sendiri.
Jadi Kepala Badan POM yang hadir ya.
Ini kepala Badan POM itu.
Dan juga Wakil Menteri Kesehatan kemarin.
Dan juga presentasi Menteri Kesehatan dan presentasi Kepala Badan POM itu.
Ada kesan yang saya dan teman-teman pimpinan Komisi 9 dan para anggota itu melihat bahwa.
Ada kesan kok political will-nya dari Kemenkes dan Badan POM itu kok bisa dipertanyakan.
Karena tidak memberi ruang yang sama bagi pengembangan vaksin dalam negeri.
Dan ketika kita mengurus importasi vaksin. Nah, ini yang
Teman-teman kemarin menjadi lama dan alot itu karena persoalan-persoalan semacam ini, karena secara teknis kan sebenarnya kan ini bisa dibantu ya, kalau ada kekurangan kan tinggal disempurnakan.
Mungkin kalau hasilnya misalnya bisa diuji lebih lanjut, tapi yang pasti dari semua yang kemudian diuji itu, ternyata dari yang relawan-relawan.
Yang sudah dites itu ternyata mereka tidak ada yang misalnya meninggal, tidak ada yang fatal mengalami kejadian karena divaksinasi dan metode ini. Nah, karena ini sekali lagi ini potensial.
Mestinya kita seluruh anak bangsa ini justru bersama-sama menjaga agar penelitian ini berkembang.
Sampai kemudian benar-benar mendapatkan vaksin atau obat.
Kalau kemarin kategori vaksin masih jadi perdebatan.
Karena ini metodenya seperti ini.
Itu bisa disebut sebagai vaksin atau bisa disebut menyerupai vaksin.
Tapi kira-kira fungsinya sama, meningkatkan antibodi tubuh.
Karena ini metode baru ya.
Nah, ini bisa kita dorong untuk dikembangkan.
Dan ini pertama kali di dunia selain kita itu sekarang ada di China.
China juga lagi memproses semacam ini.
Dan kalau memang kita tidak memberikan ruang.
Ya, Cina duluan yang menemukan.
Kecuali kalau memang kita memang tidak mau sungguh sungguh memberi ruang.
Agar penemuan dalam negeri ini bisa menjadi sebuah hasil yang memenuhi standar.
Dan unsur yang baik itu oleh WHO dan Badan POM.
Tapi sebagai catatan, Mbak, yang menarik adalah.
Ternyata saya juga mendapatkan kabar.
Dari waktu itu saya komunikasi sama Prof. Chandra Yoga ya.
Prof. Chandra Yoga ini adalah seorang ahli kita.
Mantan dirjen dan juga orang WHO sendiri.
Yang juga menjadi salah satu dari belasan orang yang mengurus tentang vaksin di dunia ini.
Ternyata di WHO sendiri itu ini sudah tercatat.
Jadi di WHO sendiri sudah tercatat sebagai salah satu kandidat vaksin di dunia ini.
Ternyata sudah oleh WHO sudah on proses lagi berjalan.
Kok kita di Indonesia mempersoalkan hal-hal yang sebenarnya itu bisa diperbaiki.
Disempurnakan tanpa harus ada tendensi untuk kayak ini mau dihilangkan.
Sebagai salah satu upaya untuk kita menghasilkan vaksin produksi anak bangsa.
Baik, saya ke Bu Mas Dalina terlebih dahulu.
Karena sebenarnya kita juga berupaya untuk mengundang perwakilan dari Badan POM.
Dan juga tim peneliti vaksin Nusantara.
Tapi tampaknya tidak bisa hadir dan ikut berdiskusi malam hari ini.
Bu Mas Dalina tadi.
Bang Melki mengatakan ada potensi di sana vaksin Nusantara ini.
Apa kemudian yang menjadi kekhawatiran?
Banyak sekali epidemiolog yang meragukan mengenai vaksin Nusantara ini.
Ya, jadi kita menurut saya kita harus mendudukkan pada porsinya masing-masing.
Vaksin ini kalau saya lihat memang sudah terregister di clinicaltrial.gov.
Jadi kalau menurut saya.
Prosedur itu sudah mereka lakukan.
Memang masih ada beberapa hal yang harus diklarifikasi.
Dan saya kira itu belum mengarah kepada menghentikan proses penelitian vaksin ini.
Dan itu menurut saya masih bisa diperbaiki atau direvisi oleh tim sesuai dengan prosedur yang ada.
Jadi memang ada tiga hal yang harus diikuti oleh peneliti.
Dalam penelitian obat dan vaksin.
Bagaimana pembuatan bahannya atau vaksin dan atau obat akan digunakan.
Kemudian yang ketiga adalah good laboratory practice.
Nah, jadi memang berapa kalau saya baca dari surat yang beredar ya.
Itu juga beredar.
Di kalangan kita.
Masih ada memang beberapa yang harus diklarifikasi oleh tim.
Kalau menurut saya memang masalahnya adalah ethical clearance.
Ethical clearance itu memang ada beberapa sudut pandang.
Atau ethical approval kita menyebutnya.
Kalau itu dilakukan di Jakarta karena memang ketua tim penelitiannya itu dari RSPAD.
Dan telah mendapatkan ethical clearance.
Mungkin kelalaiannya adalah seharusnya juga dilakukan ethical approval di Semarang ya.
Di tempat di mana site-nya atau penelitian tersebut dilakukan.
Tetapi kalau tidak salah penelitian ini juga dilakukan di RSPAD.
Kadang-kadang rumah sakit juga kalau sudah ada ethical approval.
Induknya yang sudah ada di RSPAD.
Kadang-kadang rumah sakit juga tidak membutuhkan ethical approval tambahan.
Tetapi ada juga rumah sakit yang meminta dilakukan review kembali di rumah sakitnya.
Jadi sebenarnya keduanya menurut pandangan saya tidak begitu salah.
Tetapi kalau memang Rumah Sakit Karyadi meminta untuk dilakukan ethical approval ulang,
Ya tinggal dilakukan kembali begitu.
Jadi menurut saya kita harus mengapresiasi.
Mendorong setiap upaya untuk menuju ke kemandirian ya.
Kemandirian bangsa kita untuk bisa memproduksi obat dan vaksin sendiri.
Dan pandemi ini merupakan titik balik bagi kita untuk tidak selalu mengimpor bahan-bahan obat dan vaksin dari luar.
Bagaimana selama ini dilakukan.
Kalau pengembangan vaksin Nusantara ini kan berdasarkan sel dendritik.
Banyak mengatakan bahwa ini terlalu mahal begitu.
Terlalu rumit juga.
Apakah kita bisa sampai pada tahapan tersebut?
Ketika ada opsi-opsi lain yang mungkin secara lebih ringkas, cepat bisa dilakukan.
Karena ini masih pro dan kontra pengembangan sel dendritik ini.
Ya, kalau kemarin ya, saya waktu pada saat ke Semarang terkait hal ini.
Itu waktu digambarkan oleh para peneliti.
Ternyata metode pembuatan ini itu sebenarnya sangat sederhana.
Dan bagusnya dari metode vaksin ini kalau memang sudah memiliki ketentuan dan terbukti.
Itu dia akan betul-betul pertama waktu itu disampaikan bahwa harganya kurang lebih ya.
Produksinya itu antara 10 sampai 20 dolar.
Jadi dia mungkin bisa menjual berarti di atas 20 dolar ya.
Nggak tahu harganya berapa, tentu itu hitungan mereka.
Jadi harganya relatif murah.
Kemudian juga klaim peneliti bahwa ini kalau diperbandingkan dengan metode yang juga dilakukan untuk urusan cancer.
Memakai metode yang sama sel dendritik ini.
Vaksin ini lebih awet dibanding dengan kita pakai vaksin biasa yang mungkin dibatasnya tertentu.
Dan memang menurut para peneliti juga ketika terjadi mutasi virus.
Cenderung metode ini bisa mengejar strain atau mutasi strain genetik virus yang kemudian berubah-berubah atau mengalami.
Penyesuaian karena virus kan juga mungkin bertahan hidup kan dalam situasi kayak gini.
Seperti sekarang ya, banyak variasinya begitu ya, Bang?
Varian Inggris yang B117 dan ada Afrika Selatan, Brazil, California, New York, dan sebagainya.
Nah, mereka pun masih bisa ngejar ke situ, itu klaim peneliti.
Nah, tapi menurut saya karena ini berpotensi tentu dan kita bisa melihat bahwa kalau bahasanya kemarin itu dari Prof. Nido misalnya.
Memang ini metode yang tidak pernah terpikirkan.
Tapi dia bisa membuat sebuah apa?
Pola baru dalam pembuatan vaksin.
Dan yang menarik dari penemuan ini adalah ternyata karena ini bersifat untuk diri sendiri, autolog begitu.
Jadi darah orang tersebut yang kemudian dipertemukan dengan antigen SARS-CoV-2 ini.
Seminggu kemudian antibodinya mulai terbentuk, dipisahkan sel darah putih, itu disuntikan kembali ke tubuh.
Dan jadi ini sangat bersifat personal dan itu betul-betul yang membuat.
Banyak sekali, saya juga heran ya, ternyata ini dicermati banyak orang gitu.
Banyak sekali tokoh-tokoh bangsa yang juga menunggu vaksin Nusantara ini.
Misalnya seperti siapa, Bang?
Ada beberapa, ya kalau menteri saya mau sebut mungkin kurang etis ya.
Tapi saya tahu ada beberapa menteri, itu kalau ini sudah misalnya progres di Badan POM bergerak, mereka mau vaksin Nusantara.
DPR RI, saya bisa pastikan bahwa Komisi 9 itu hampir setengah bagiannya nunggu vaksin Nusantara.
Jadi DPR RI itu setengah bagian Komisi 9, mungkin lebih, itu tunggu vaksin Nusantara.
Pimpinan DPR RI juga sama, mereka nunggu vaksin Nusantara.
Baik karena ini punya merah putih, punya bangsa sendiri.
Yang kedua juga metodenya itu mudah dimengerti.
Yang ketiga juga, kalau ini bisa kita sukses, bagi kita juga tentu baik sekali bagi Indonesia.
Dan juga ini menjadi, sekali lagi ya, kita melalui semua ketentuan yang berlaku itu.
Ini bisa menjadi sumbangan Indonesia bagi dunia.
Dan belum bicara lagi soal potensi ekonominya.
Bangsa ini tidak perlu beli vaksin impor, dia justru bisa jualan vaksin.
Bang Melki, saya ingin konfirmasi, kenapa kemudian karena ini menjalankan peran pengawasan Anda sebagai anggota Komisi
Mengapa kemudian vaksin Nusantara ini tidak masuk dalam konsorsium Merah Putih?
Apa ada penjelasan dari pemerintah mengenai ini?
Kemarin kami sudah dengar ya, jadi memang ini ada dua metode yang berbeda.
Kemarin Pak Menristek sudah jelaskan.
Sejak awal Pak Terawan mengembangkan ini memang itu dikembangkan sendiri di luar vaksin merah putih.
Walaupun Pak Menristek tahu juga.
Ternyata itu tidak bisa atau tidak terkomunikasikan dengan baik.
Setelah Pak Terawan turun, baru kemudian ini bisa kemudian ada di media massa.
Lalu kemudian ternyata saya dengar dari Pak Mendikbud kemarin.
Sudah dipanggil dan nanti ini akan menjadi bagian nanti dari vaksin merah putih dan Nusantara ini.
Sekali jalan nanti bersama Menristek.
Nanti akan dibuat seperti itu.
Jadi saya lihat bahwa mudah-mudahan kayak tadi sudah Ibu Mas Dalina sampaikan.
Ada pun berbagai kekurangan terkait metode, tata cara.
Yang masih bisa kita perbaiki, kita perbaiki.
Yang penting buat saya adalah ada solusi yang bisa kita hasilkan dari semua proses ini.
Yang mudah-mudahan bisa membuat vaksin ini bisa juga segera melalui berbagai ketentuan.
Kemudian bisa diproduksi dan bisa kita pakai.
Oke, banyak sekali apa ya, too good to be true begitu.
Tampaknya bisa menjadi potensi yang luar biasa.
Apakah benar demikian?
Bu Mas Dalina, kita akan lanjutkan diskusi.
Bang Melki, kita akan lanjutkan diskusi.
Usai jeda tetap bersama kami di Newscast. Baik, sebelum kita lanjutkan diskusi malam hari ini mengenai kontroversi vaksin Nusantara, kita akan simak dulu statement ataupun pernyataan dari Pak Terawan dan juga Kepala Badan POM yang disampaikan kemarin dalam rapat kerja dengan Komisi 9 DPR RI. Sehingga ini terus mengembang, sehingga begitu ada

sebaiknya animal testnya juga dilakukan di indonesia
Dalina, apakah betul hanya masalah kelalaian saja, masalah data saja, atau ada problem ataupun masalah yang lebih besar mengenai vaksin ini? Ya, satu yang saya juga sebenarnya ingin pertanyakan, mengapa animal test itu dilakukan di luar negeri gitu ya. Sebaiknya animal testnya juga dilakukan di Indonesia supaya histori dari uji klinik ini mulai dari in vivo, in vitro, kemudian animal test.
Lalu baru masuk ke uji klinik fase 1 itu berjalan kronologis.
Sekarang yang sudah dilakukan adalah uji klinik fase 1.
Dan kalau kita lihat statement dari Bu Penny itu salah satunya adalah bahwa mereka atau subjek yang diikutsertakan itu sudah memiliki antibodi terhadap COVID-19.
Jadi mungkin itu menjadi sesuatu yang tidak lazim karena vaksin biasanya diberikan kepada mereka yang belum terinfeksi.
Artinya antibodinya masih memang belum ada.
Kemudian yang kedua terkait sel dendritik autolog dari kita sendiri.
Nah, ini yang mungkin menjadi pertanyaan.
Biasanya vaksin itu diproduksi massal dan tidak personal.
Seperti yang saat ini.
Jadi mungkin pertanyaannya apakah ini bisa disebut vaksin kalau dia sudah personal seperti itu.
Ataukah sebenarnya ini bagian dari terapi ya.
Memang salah satu fungsinya memang meningkatkan antibodi.
Tetapi ini agak berbeda memang dengan riset riset vaksin pada umumnya.
Jadi mungkin itu pertanyaan-pertanyaan yang harus dijawab oleh peneliti.

Dan dikomunikasikan dengan baik.
Glorifikasi terhadap berbagai uji klinik saya kira sudah cukup banyak kita temukan mulai sejak awal pandemi ini terjadi.
Nah, kita sebenarnya berkeinginan agar semua uji klinik, baik obat maupun vaksin, dilaksanakan sesuai dengan prosedur.
Jadi tidak usah di apa ya namanya.
Diglorifikasi lebih dahulu sebelum hasilnya memang terbukti secara evidence, secara scientific bahwa memang terbukti.
Dia memang efektif.
Untuk prosesnya sendiri, transparansinya bagaimana menurut Anda, penilaian Anda?
Karena memang dimulai dari tahun 2020 uji klinis tahap 1 sudah dilakukan dan saat ini menunggu restu dari BPOM untuk uji klinis tahap 2.
Jadi seperti tadi dikatakan bahwa data yang disampaikan kepada DPR dengan data yang disampaikan pada Badan POM ternyata berbeda.
Mestinya itu kan jangan berbeda ya.
Dan biasanya sih uji klinik itu transparan.
Progresnya itu bisa dilihat.
Dan di Badan POM sendiri punya komite sebenarnya yang sangat hati.
Hati sekali menilai setiap uji klinik yang dilakukan di Indonesia.
Jadi menurut saya tidak dan memang tidak dibolehkan ya peneliti itu kemudian merekayasa atau merubah data.
Kalau dia memang dari awal sudah konsisten dengan data yang didapat, saya kira itu yang harus diikuti oleh peneliti.
Tentu motifnya harus ditanyakan kenapa kemudian datanya berbeda dengan apa yang diberikan di Badan POM dengan apa yang dipresentasikan di DPR.
Itu diklarifikasi begitu ya.
Nah, itu data yang berbeda tentu menghasilkan rekomendasi ataupun review yang berbeda.
Kita tanya ke Bang Melki ya.
Kemarin yang langsung bertemu dengan Kepala Badan POM dan juga Pak Terawan.
Ada perbedaan data?
Apakah ini menjadi salah satu temuan juga dari anggota Komisi 9?
Ini yang dari tadi saya sampaikan bahwa memang komunikasi yang saya lihat antara peneliti dan Badan POM ini kurang harmonis.
Jadi kami bertanya dari awal, kenapa sih kita sebagai sama anak bangsa ini kok kayaknya susah duduk, susah ngobrol, susah diskusi untuk hal-hal yang sebenarnya kan kita bicara yang sama untuk kepentingan bangsa negara.
Makanya kemarin itu kalau kita melihat di kesimpulan rapat itu, kami meminta agar Badan POM nantinya setelah melalui berbagai pengecekan sesuai ketentuan.
Bisa juga segera mengeluarkan uji klinis tahap 2.
Itu kepada Badan POM kami sampaikan, sehingga juga Badan POM juga buat kami ya, bukan cuma sekedar mengawasi.
Tapi juga mendampingi apabila ada memang tadi yang diulang Ibu Mas Dalina itu benar.
Kalau ada prosedur yang kurang diperbaiki. Ada substansi data yang memang itu bermasalah, segera dicek kepada mereka, kenapa jadi begini.
Jadi penyempurnaan itu bisa berjalan sambil tetap fungsi Badan POM.
Pengawasannya berjalan, tapi juga apabila ada kekurangan mereka juga segera diperbaiki.
Demikian juga kami bilang kepada peneliti, perbaiki juga berbagai catatan sesuai permintaan Badan POM.
Catatan-catatan terkait metode diperbaiki dan juga uji klinis ini juga bahwa Badan POM punya otoritas, iya.
Tapi kita semua juga patut mengetahui sehingga Komisi 9 mengatakan pada para peneliti bahwa uji publik terhadap penelitian Anda ini.
Baik kepada Badan POM sebagai institusi yang bertugas ini dilakukan.
Kepada publik juga dilakukan, tapi tetap seperti tadi sampaikan bahwa datanya harus dibuka apa adanya, jujur dan bertanggung jawab.
Nah, kami berharap agar urusan ini kan sebenarnya kalau dibalikan kepada urusan saintifik.
Mestinya dan kita semua kan juga bisa mengerti kalau dijelaskan secara sederhana ya.
Angka-angkanya mungkin sangat teknis ya, tapi kami percaya bahwa ini sudah menjadi domain publik.
Baik Badan POM maupun peneliti dengan semangat yang sama untuk kepentingan bangsa negara ini.
Berbagai data ini diuji, disampaikan, dibahas, dan juga kemudian diteruskan kepada publik dengan bahasa-bahasa yang mudah dimengerti.
Misalnya terkait dengan data-data hasil penelitian uji klinis tahap 1 untuk aspek safety-nya, keamanannya.
Dari berbagai subyek atau relawan yang dicek ini, apakah ada dampak-dampak yang berbahaya atau fatal gitu kan.
Kenapa atau angka-angkanya seperti apa. Nah, itu bisa dijelaskan kepada publik apa adanya sesuai data yang ada.
Kemudian juga terkait dengan.
Misalnya imunogenisitas, kemampuan meningkatkan antibodi.
Nah, Badan POM mengatakan bahwa justru ada yang turun di bawah angka standarnya.
Sementara menurut peneliti justru ada yang tinggi.
Seperti tadi saya sampaikan. Nah, ini kan semua bisa dijelaskan secara apa adanya ketika memang ini dibahas dengan tenang, kepala dingin.
Untuk kepentingan sekali lagi bangsa dan negara. Kita tidak sebenturan lagi. Ini.
Jadi kalau menurut Bang Melki hanya seputar masalah komunikasi saja, bukan karena memang datanya tidak cukup lengkap, tidak komprehensif.
Sehingga memang tidak bisa disampaikan secara lugas.
Kemarin juga kan ditanya sama teman kami ya, itu Pak Saleh Daulay misalnya menanyakan langsung kepada peneliti dan kepada Prof. Amin Subandrio.
Yang membantu bagaimana mereka mengetengahkan data yang mereka miliki.
Jadi memang nampaknya peneliti dari Undip dan juga Karyadi, mereka memiliki data tapi tidak bisa menjadi sebuah informasi.
Yang diinginkan oleh Badan POM atau oleh publik lah katakan.
Atau lewat Badan POM dalam hal ini.
Nah, ternyata setelah konsultasi dengan Pak Amin Subandrio itu ditata kembali, diatur kembali data itu menjadi sebuah informasi yang dibutuhkan.
Sesuai permintaan yang diminta oleh Badan POM, ternyata memang datanya memang berbeda, atau informasi atau data yang berbeda itu disampaikan.
Nah, tapi memang setelah mendapatkan masukan dari Prof. Amin yang memang ahli di bidang urusan bagaimana membuat vaksin dan melihat peta dari atau strain baru ini.
Ternyata memang ada pembenahan data dan informasi seturut yang memang menurut Prof Amin itu harus disesuaikan dengan permintaan.
Badan POM, protokol dan seterusnya. Nah, jadi kesimpulan saya ya, kita ini berdebat seperti ini kan karena memang antara kedua pihak ini, penelitian Badan POM ini.
Menurut saya ya mereka harusnya komunikasi baik, kemudian hasil yang mereka sudah sama-sama hasilkan itu bisa kita terima dengan tenang, dengan sederhana.
Sehingga sudah perdebatan ini itu tidak menjadi seperti sekarang ini.
Itu yang kami dorong dari awal di Karyadi. Kami minta agar Badan POM dan peneliti ini.
Mbok ya bareng-bareng.
Ini kan produk bersama. Jangan sampai terkesan satunya peneliti akan diadili, yang satunya merasa diadili walaupun sudah bekerja dengan baik.
Nah, ini yang kami dorong kemarin itu agar Badan POM dan juga peneliti ini komunikasinya lebih bagus ya.
Dan juga potensi-potensi yang dimiliki ini dioptimalkan untuk dilihat bagaimana progresnya.
Berbagai kekurangan diperbaiki oleh peneliti dalam berbagai aspek tadi itu.
Termasuk juga soal substansi penelitian yang memang juga terkait protokol misalnya dan berbagai hal yang perlu disempurnakan, ya disempurnakan.
Tapi yang pasti baik Prof. Amin Subandrio, Kepala Biomolekuler Eijkman, dan juga Prof. Nidom yang hadir kemarin itu,
Sama-sama mengatakan ketika ditanya, apakah uji klinis tahap 1 ini yang sudah disampaikan.
Dan kemudian Prof Amin juga sudah semacam menjadi supervisor untuk mengecek bagaimana cara mereka melakukan pengujian.
Dan menjadi data dan diinformasikan kepada Badan POM dan publik itu, ketika ditanya ya.
Baik Prof Amin maupun Prof Nidom sebagai orang netral mengatakan.
Tidak ada alasan untuk menunda ke.
Uji klinis tahap 2. Jadi ini orang yang tidak ikut dalam penelitian, mereka orang netral.
Prof Amin juga lagi membuat vaksin merah putih, Prof Nidom juga sama lagi membuat vaksin juga.
Belum jadi, on proses semuanya. Tapi melihat metode dan juga proses ini.
Menurut mereka berdua untuk ke tahap 2 tidak ada alasan untuk itu tidak diberikan oleh Badan POM.
Nah, itu yang menurut kami ya, catatan kekurangan sudah kita pahami.
Potensinya juga sudah kita lihat.
Nah, sekarang dengan memperbaiki catatan kekurangan dan potensi yang ada ini kan.
Mestinya bisa berlanjut ke tahap 2.
Toh juga kami minta agar kalau memang tahap 2 ini ada kejadian fatal, stop.
Nggak usah dilanjutkan. Tapi bahwa penemuan ini harus berlanjut ke fase selanjutnya itu jangan ditahan.
Karena nanti terkesan ada apa di Bali kok kayaknya khusus kepala Badan POM nih ya.
Catatan saya buat Bu Penny ini, jangan nanti Bu Penny nanti terkesan seolah-olah ada sesuatu.
Posisi Bu Penny ini.
Itu yang dari kemarin itu kami.
Pimpinan anggota Komisi 9 itu bertanda tanya, kok ada sesuatu yang seolah-olah walaupun tabir ini tidak terbuka.
Tapi itu kan menjadi pertanyaan bagi pihak Komisi 9.
Kenapa sampai arahnya ke sana, Bang Merdi?
termasuk juga sikapnya wamenkes kemarin juga seperti itu
Kami juga bingung kok kenapa Wamenkes, Wakil Menteri Kesehatan juga seperti ini.
Dan itu tiktokannya tuh kalau kami punya kesimpulan Komisi 9 kemarin.
Ini antara Badan POM dan Kemenkes, Kepala Badan POM.
Ini kayaknya terkesan ada sesuatu yang kami sendiri tidak bisa juga menjelaskan.
Tapi perasaan kami kemarin itu.
Ini tuduhan cukup kuat, sayang sekali kita tidak bisa menghadirkan Kepala Badan POM di sini.
Maksudnya arah pembicaraan Anda ke mana ini, Bang Melki?
Ya, pokoknya ada sesuatu yang bisa menjelaskan tentu mereka, bukan kami.
Kami ini kan pokoknya ikut prosedur, ketentuan, dan apa yang kami lihat.
Kalau di lapangan sudah clear seperti ini baru kayak ini kayak kemudian ditahan.
Karena begini, gini ini Mbak. Misalnya contoh begini.
28 orang ini kan bukan yang sudah menjadi relawan.
Kan orang yang juga mempertaruhkan mereka punya nyawa kalau memang ada apa-apa.
Yang sudah jadi relawan ini sudah mereka di.
Diuji segala macam, ternyata hanya karena kita punya catatan.
Kemudian seolah olah yang sudah mereka berkorban ini tidak kita hitung sebagai sebuah pengorbanan bagi proses penelitian ini.
Nah, mereka sendiri tidak ada apa-apa, tidak ada tuntutan, tidak ada yang mati, tidak ada yang fatal.
Nah, sekarang ada lagi 180, bahkan saya dengar lebih.
Dan itu bukan orang-orang juga yang orang-orang yang siap juga untuk Ketua Komisi 9 Ibu Feli mau jadi relawan.
Saya pribadi mau, beberapa pimpinan yang lain juga mau.
Anggotanya banyak banget yang mau jadi relawan.
DPR RI juga mau jadi relawan.
Nah, maksudnya kan mereka ini sampai mau ini kan pasti kan memang untuk kepentingan bangsa negara.
Bukan juga karena ada misalnya karena mau uji sesuatu.
Karena kita cinta aja bahwa bangsa ini biar ada dapat satu penemuan yang bagus kan.
Sepakat dengan itu, kita juga mendorong ke sana untuk menumbuhkan ataupun mengembangkan vaksin buatan anak negeri.
Sama seperti yang saat ini tengah diproses, ada beberapa vaksin dalam negeri dalam konsorsium vaksin merah putih.
Menutup diskusi kita pada malam hari ini, ada catatan-catatan dari Bang Melki.
Anda melihat jauh arah ke sana, ada urusan lain di balik proses perizinan yang diberikan oleh BPOM?
Iya, kalau kita lihat suratnya kan sebenarnya Badan POM itu memberikan kesempatan kepada dan klarifikasi ya kepada para peneliti.
Dalam forum dengar pendapat atau hearing dengan Komite Nasional Penilai Obat dan Tim Ahli Vaksin.
Serta para klinisi.
Jadi sebenarnya masih ada ruang untuk bisa memperbaiki apa yang kita diskusikan pada malam ini.
Jadi bukan tertutup sama sekali sebenarnya komunikasi itu.
Jadi tinggal para penelitinya memperbaiki sesuai dengan surat yang sudah diberikan Badan POM, menjawab dari sisi aspek keamanan.
Kemudian juga dari evaluasi imunogenisitasnya, evaluasi keamanannya.
Kemudian aspek mutunya juga tentang CUKB-nya atau GCP-nya, Good Clinical Practice-nya.
Jadi kalau menurut saya ini tidak perlu di Tunggu sebentar Mbak Melki, Bu Masdalina. Perbesar karena ruang untuk komunikasi itu masih diberikan kesempatan oleh Badan POM.
Dan itu harus dimanfaatkan semaksimal mungkin oleh tim peneliti.
Memperbaiki semua rekomendasi sesuai dengan protokol yang berlaku.
Dan sesuai dengan good clinical practice yang berlaku dalam penelitian obat dan vaksin.
Oke, baik. Closing statement silakan Bang Melki.
Ya, saya tadi setuju dengan Ibu Presiden sampaikan bahwa ada kesempatan juga untuk diperbaiki melalui hearing tadi atau berbagai mekanisme yang dimiliki oleh Badan POM atau oleh kita semua sebagai bangsa.
jadi badan pom punya otomatis
Jadi Badan POM punya.
Otoritas untuk melakukan pengujian dan kita juga bisa memberikan juga catatan terkait proses di Badan POM.
Dan di atas segalanya ini yang diskusi kita adalah kita punya pemimpin tertinggi negeri ini namanya Presiden Jokowi.
Presiden itu sudah pesankan bahwa cintailah produk Indonesia.
Jadi juga kita sambil juga tetap menerima produk impor, atau apa pun yang baik dari luar negeri, tetap juga kita pakai sesuai memang kebutuhan kita.
Tapi juga jangan lupa juga untuk kita mengembangkan dan memproduksi dan menggunakan produksi Indonesia.
Saya kira itu aja. Saya ingat pesan Presiden kemarin.
Oke, baik. Bang Melki terima kasih, Bu Mas Dalina terima kasih sudah berbincang bersama kami di Newscast malam hari ini. Selamat malam.
Baik, terima kasih. Selamat malam. Selamat malam.
Oke ya, makasih ya.